Ya, tadi itu adalah pidato politik SBY.
Tadi sedikit menyinggung mengenai ia dijadikan korban dari sosial media.
Yang memang belakangan ini banyak juga diramaikan dengan isu-isu politik nasional.
Tapi memang Presiden ke-6 RI ini, SBY,
Ia juga selama dua periode ya, ini juga dia dua kali curhat di sosial media.
SBY ini menumpahkan keluh kesahnya atas situasi politik yang belakangan dianggap menyudutkan dirinya.
Bahkan sebagian pihak menganggap sikap SBY itu terlalu berlebihan.
Sementara ada pula yang menuding SBY ternyata nih ya.
Dalam curhat-curhatan yang melakukan manuver politik jelang pemungutan suara Pilgub DKI Jakarta.
Inilah curahan hati Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Saat namanya disebut dalam persidangan kasus dugaan penodaan agama.
Dengan terdakwa Gubernur DKI nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Tidak hanya lewat akun Twitternya, SBY juga meluapkan isi hati.
Menanggapi dugaan penyadapan telepon dirinya dan Ketua Umum MUI Ma'ruf Amin pada jumpa pers di kantor DPP Demokrat.
Selang beberapa hari, SBY kembali meluapkan kekesalannya lantaran kediamannya di Kuningan digeruduk ratusan mahasiswa.
SBY bahkan meminta pemerintah berlaku adil memberi pengamanan pada dirinya selaku mantan presiden.
Ia mengungkapkan kekhawatiran atas provokasi kepada mahasiswa untuk menangkap dirinya.
Istana pun bereaksi menampik tudingan sang mantan presiden.
Usah dikhawatirkan karena itu kan kewajiban negara melindungi mantan-mantan presiden dan pasti ada pengawal, ajudan dan lain-lain. Menurut saya sih kan tidak perlu. Sikap SBY yang berulang kali curhat di media sosial memantik beragam reaksi di masyarakat.
Sebagian menganggap sikap SBY terlalu
Berlebihan.
Sementara ada pula yang menuding SBY melakukan manuver politik jelang pemungutan suara Pilgub DKI Jakarta.
Kebiasaan SBY curhat politik di lini masa menyedot perhatian masyarakat.
Sebagian pengamat politik menilai SBY mencuri spot di panggung politik.
Rifana Pratiwi, CNN Indonesia.